Puncak arus mudik di Bandara Adi Sumarmo Boyolali, Jawa Tengah diprediksi akan terjadi
Pada hari Jumat ini. Berdasarkan data dari sejumlah maskapai, pihak Angkasa Pura mencatat
Diperkirakan ada 3.100 penumpang yang akan tiba di Bandara Adi Sumarmo. Pihak Angkasa Pura I mencatat
Jumlah ini masih bisa bertambah. Dari H-7 hingga H-4 Lebaran tahun ini, Bandara Adi Sumarmo sudah
Melayani 8.961 penumpang dengan rincian 5.997 penumpang datang dan 2.964 keberangkatan penumpang.
Pesawat. Sementara di terminal keberangkatan terpantau masih sepi oleh penumpang. Untuk
Mengantisipasi lonjakan penumpang, pihak Angkasa Pura I Bandara Adi Sumarmo juga telah menambah
Jam operasional dari sebelumnya 9 jam di masa pandemi menjadi 13 jam di saat mudik 2022 ini.
Pihak maskapai juga telah menambah penerbangan ekstra untuk mengakomodasi.
Lonjakan penumpang.
Hari ini perkiraan kami akan ada 3.100-an penumpang, namun karena prediksi
Kami tanggal 29 ini akan menjadi puncak arus mudik, maka penumpang kemungkinan.
Akan lebih banyak dibandingkan hari-hari sebelumnya. Sejauh ini sudah ada tiga.
Maskapai yang mengajukan penambahan extra flight di antaranya Citilink, AirAsia, dan Lion Air.